Presiden Joko Widodo meminta agar regulasi JHT yang diatur dalam Permenaker nomor 2 tahun 2022 disederhanakan.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama.
Dito, bagaimana perkembangan Permenaker yang menuai kritik ini?
Apa saja yang dituntut oleh para demonstran kali ini?
Ya, halo, selamat siang Reza.
Dapat kami informasikan bahwa saat ini sudah ada ratusan buruh.
Terutama dari aliansi KASBI, yaitu Kongres Aliansi Serikat Buruh.
Sudah masuk ke dalam pelataran atau halaman parkir di gedung Menara Trans.
Memang tadi mereka sudah hadir sekitar pukul 10 pagi tadi dan saat ini masih melakukan orasi.
Adapun juga dapat kami informasikan bahwa tadi sejumlah perwakilan dari Kasbi.
Sudah diperkenankan masuk untuk melakukan audiensi dengan pihak atau perwakilan dari Kementerian Ketenagakerjaan.
Di antaranya ada perwakilan dari buruh Kasbi yang masuk.
Itu adalah Ketua Umum KSB itu sendiri, yaitu Nining Elitos.
Yang datang yang tadi didampingi oleh juga Sekjennya Sunario untuk dapat melakukan pembicaraan atau menyampaikan aspirasi mereka tentang Peraturan Menteri Tenaga Kerja Nomor 2 Tahun 2022 yang dinilai sangat memberatkan para pekerja. Sementara itu informasikan.
Yang diminta oleh Kasbi sendiri yaitu di antara menolak segera Permenaker nomor 2 tahun 2022, terus kemudian menuntut Menteri Ketenagakerjaan Ibu Ida Fauziyah agar segera untuk mencabut peraturan tersebut dan kembali memberlakukan Permenaker nomor 19 tahun 2015. Sementara itu juga mereka
yang tadi didampingi oleh sekjen
yang tadi didampingi oleh sekjen
yang tadi didampingi oleh sekjen
Ida mengatakan bahwa selama aktif bekerja atau telah berhenti bekerja tapi belum berusia 56 tahun, para pekerja masih dapat mengajukan pengambilan JHT. Tapi memang pengambilan JHT itu hanya dibatasi 10% untuk keperluan persiapan pensiun atau 30% dari saldo JHT.
Untuk keperluan untuk pengambilan rumah, misalnya untuk DP atau renovasi, dengan ketentuan memenuhi kepesertaan minimal 10 tahun pada program JHT itu sendiri. Nah, masa tenggang 10 tahun mengikuti kepesertaan program JHT sendiri juga dinilai keberatan oleh para pekerja karena mereka menilai pekerja-pekerja yang terutama masih junior atau belum bekerja 10 tahun akan dirugikan dengan peraturan ini, terutama bila mereka menghadapi PHK dan nanti yang uangnya tentunya JHT.
Diharapkan dapat digunakan mereka untuk misalnya untuk modal untuk melakukan usaha atau dan lain-lainnya. Begitu, Reza. Baik, Dito, kemarin Presiden sudah meminta agar Permenaker ini disederhanakan. Apakah memang kebijakan
Pencairan JHT di usia 56 tahun ini akan dianulir? Seperti apa informasinya? Ya, terkait hal itu memang harus dibahas lebih lanjut. Tapi yang diketahui bahwa memang Peraturan Menteri Nomor 2 Tahun 2022 sudah diundang-undangkan. Artinya memang sudah sah, sehingga memang secara konstitusi masih harus dijalankan oleh BPJS. Selain itu juga, tapi terkait hal ini memang kita tahu bahwa sejumlah pihak yang sudah akan melakukan uji materi ke Mahkamah Agung terkait dengan peraturan ini.
Supaya dapat dianulir. Dan memang Presiden Jokowi sendiri sudah menyatakan bahwa dia meminta kepada jajaran atau lebih tepatnya kepada Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah untuk dapat merevisi undang-undang, maksudnya peraturan menteri ini sehingga dapat disederhanakan dan lebih mengakomodir keinginan.
Keinginan dari para pekerja atau para buruh itu sendiri. Nah, kita belum tahu seperti apa nanti revisinya, tapi memang dalam konferensi pers yang diselenggarakan oleh Presiden KSPI Said Iqbal pada kemarin menyatakan bahwa ini jangan menjadi
yang tadi didampingi oleh sekjen
Bekerja saat ini. Begitu, Reza. Baik, Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Jakarta. Terima kasih dan selamat kembali bertugas.